Anak itu kan rezeki dari Allah.
Ya kalau Allah udah menghendaki pasti kita dapat.
Yang penting kan sekarang aku sama Linda.
Berusaha terus dan selalu berikhtiar.
Kalian harus ikhtiar.
Biar gimana, Pak?
kau ngeliatinnya sampe kayak gitu sih bu
Kalau ngelihat kalian berdua itu.
Ibu jadi ingat zaman dulu.
Waktu ibu sama bapak baru menikah.
Tentu saja bahagia.
Bahkan sangat bahagia.
Bapakmu itu kan dulu romantis.
ibu kayaknya mau ke atas tuh
bu bu ibu
ibu mau ke mana bu
Ibu ini mau bantuin Linda.
Ibu itu gak mau kalau Linda itu capek nanti hamilnya lama.
Udah, Ibu nggak usah khawatir, Indah baik-baik aja, Bu.
Ih, ngapain juga sih tuh orang tua.
Kepo banget pakai naik-naik segala.
Kalau dia sampai tahu gue sama Karin tidur beda kamar.
Oh, gagal deh semua rencana gue.
Udah gak apa-apa.
Udah.
Itu Linda, ibu nggak mau deh.
Udah, Bu, biar aku aja yang lihat Indah, Bu ya.
Ibu sini aja.
Kamu kenapa, Linda?
Tadi aku lagi ngepel.
Terus lupa kalau lantai licin jadi kepleset jatuh.
Tuh kan, Rim.
Ibu ini gak mau Linda kenapa-kenapa.
Linda ke belakang dulu ya.
Kita mau pergi, Bu.
Kita mau makan di luar.
Lagian kalian itu memang harus sering-sering jalan berdua.
Iya, ini makanya kita mau makan siang di luar, Bu.
Sudah kalau gitu hati-hati ya.
Rumahnya bagus banget.
jadi sekarang kamu tinggal disini
Iya, aku dikasih rumah ini sama papaku.
Kamu udah lama tinggal di sini?
Baru sekitar 2 mingguan kok.
Bagus ya rumahnya.
Kok tumben sih jam segitu udah pulang?
Aduh, gawat nih kalau misalnya sampai Iqbal tau aku udah nikah.
aduh kamu harus cepet cepet pergi dari sini
kamu harus keluar dari sini
Gawat sih.
Orangnya papa aku datang ke sini buat ngecek aku di sini sama siapa.
Tapi. Ayo.
Kamu harus pulang.
Mending pulang dulu aja, ntar aku hubungin kamu ya.
Tapi kan aku baru datang, masa aku harus balik sih?
Aduh, udah gak apa-apa. Ntar kamu keluarnya lewat sana.
terus kamu lanjut pagi pulang sana
Oke?
aduh aku mau pulang
Linda!
Kamu.
Pauline.
aduh aku mau pulang
Enggak.
Kok
Udah pulang?
Ya. Aku.
Agak kurang.
aduh aku mau pulang
Dan.
aduh aku mau pulang
aduh aku mau pulang
aduh aku mau pulang
aduh aku mau pulang
Yang
aduh aku mau pulang
aduh aku mau pulang
Kamu?
Oh iya, tadi.
aduh aku mau pulang
Aku lihat.
aduh aku mau pulang
kamu kenapa lien
Aku nggak lihat ada mobil.
Saya udah gak
Sama, Bu.

gak tau aku lihat ada mobil
Iya.
Gimana sayang? Kamu sudah hamil?
Pa, Bu, Linda belum hamil.
Pak, Bu, anak itu kan rezeki dari.
Ya kalau Allah udah menghendaki pasti kita dapat.
Yang penting kan sekarang aku sama Linda berusaha terus dan selalu berikhtiar.
Bener, Rip. Ikhtiar. Kalian harus ikhtiar.
Ikhtiar gimana, Pak?
Kalian harus ikhtiar dengan cara honeymoon.
Iya, ibu setuju.
Papa akan belikan tiket pesawat dan booking hotel buat kalian.
Sama ibu tenang aja pokoknya.
Nanti biar urusan itu biar kita berdua aja yang ngurusin.
Ini hadiah dari Papa buat kalian.
Ibu sekarang akan punya cucu.
Iya kan, Pak?
Bukan hanya ibu yang dapat cucu.
Saya juga dong.
Iya, kita kan sama-sama.
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
Hahaha.
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
Aku.
Aku.
Aku.
Aku.
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
Aku
terima kasih pak
Aku.
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
Aku
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
Selamat siang, Pak.
Ada yang bisa kami bantu?
Saya udah booking kamar.
Atas nama Pak Karim.
Ditunggu sebentar ya, Pak.
Terus satu lagi.
Saya mau buka kamar yang baru ya.
Kamarnya bersebelahan ya, Pak. Terima kasih.
Udah, aku mau istirahat dulu.
Taruh aja di situ.